Pimpinan Pusat Muhammadiyah menyebut Presiden Joko Widodo enggan untuk mengeluarkan Perpu.
Namun Presiden terbuka untuk opsi revisi maupun penundaan pemberlakuan RUU Cipta Kerja.
PP Muhammadiyah bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta pada Rabu kemarin.
Membahas RUU Cipta Kerja yang menuai kontroversi.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Ketua Majelis Hukum dan Hak Asasi Manusia PP Muhammadiyah Trisno Raharjo.
Mengungkapkan Muhammadiyah memberikan pandangan dan usulan kepada Presiden terkait Undang-Undang Cipta Kerja.
PP Muhammadiyah mengusulkan tiga opsi.
Pertama, pembatalan Undang-Undang Cipta Kerja.
Kedua, revisi Undang-Undang Cipta Kerja.
Dan ketiga, penundaan penerapan undang-undang tersebut setelah disahkan.
Trisno menambahkan, Presiden cenderung mempertimbangkan opsi revisi atau penundaan.
Dan akan mengkajinya melalui tim yang mengevaluasi muatan materi RUU Cipta Kerja.
Penundaan penerapan undang-undang melalui Perpu juga pernah terjadi pada Undang-Undang tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan yang ditunda selama setahun.
Ada juga undang-undang tentang kepailitan yang ditunda 3 bulan untuk sosialisasi.
Serta penundaan undang-undang guru dan dosen untuk beberapa pasal saja.

selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
Saya kira bisa dibicarakan dengan DPR. Bahkan Presiden sempat menyampaikan kalau misalnya memang harus ada perubahan kan harus serta dengan DPR. Dan itu bisa dilakukan pada tahun 2021 tentu saja. Dan oleh karena itu maka bagaimana mekanismenya, saya kira kan ada beberapa preseden ya yang tadi sempat.
Disebutkan dalam kita sebelum kita on pada saat ini, ada beberapa contoh dulu undang-undang lalu lintas juga pernah tadi disebutkan undang-undang guru dan dosen ya, beberapa pasalnya juga tidak langsung dilaksanakan. Bahkan saya sempat mengikuti juga undang-undang jaminan produk halal juga tidak langsung dilaksanakan begitu diundangkan. Undang-undang penyiaran tentang TV digital juga belum sepenuhnya dilaksanakan. Saya kira banyak.
Preseden yang dalam sejarah dan pengalaman politik Indonesia cukup banyak undang-undang yang tidak langsung dilaksanakan begitu ditetapkan oleh DPR. Oke, artinya opsi itu kemudian diterima oleh Muhammadiyah dan akan menunggu begitu ya bagaimana kemudian langkah pemerintah mengenai penundaan pemberlakuan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja. Sekarang saya ke Kiai.
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
Tersebut, itulah yang disampaikan. Yang antara lain pada poin ke-8, PBN itu akan menguji materi Undang-Undang Ciptaker ini melalui jalan konstitusional. Konstitusional ini adalah MK. Itu intinya demikian karena negara Indonesia adalah negara al-mu'ahadah watoniyah, negara yang

selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah

selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
Kerja ke pemerintah itu kan 812 halaman. Tetapi kenapa yang ada hari ini ya kan, yang disodorkan, yang diberikan kepada MUI, Muhammadiyah dan NU adalah 187 halaman. 1187 Saya pernah bekerja 5 tahun di DPR, dari 4 tahun jadi staf ahli di salah satu fraksi terbesar di DPR, lalu 1 tahun menjadi staf khusus ketua DPR. Saya mendalami betul dalam proses pembuatan undang-undang di DPR. Saya pernah
Pengalaman. Dulu ada yang namanya Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2016, Undang-Undang Penjaminan. Nah, Undang-Undang Penjaminan ini ketika diajukan oleh Kemenko Perekonomian gagal. Diajukan oleh Menko UKM gagal. Akhirnya apa? Ketika itu saya ambil alih, ambil jalur Golkar, lalu hanya dalam waktu 6 bulan jadi undang-undang. Prosesnya nggak lama. Nah, saya melihat proses pembuatan Undang-Undang Cipta
Kerja ini agak aneh gitu. Saya teliti ketika reses mereka melakukan pembahasan. Ketika ditolak pun mereka jalan terus. Ini kan menjadi persoalan. Akhirnya apa? Akhirnya publik bertanya-tanya, apakah

selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah

Soal halaman misalnya. Apakah kemudian Muhammadiyah juga mempermasalahkan hal-hal ini? Ya, yang pertama soal halaman kami tidak tahu ya, karena kami hanya menerima yang 1187 itu. Oke. Nah, kemudian yang kedua kami memang sudah menganalisis, tim kami di dalam Majelis Hukum dan HAM telah menganalisis yang
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
Saya positif, terutama dalam konteks seperti tujuannya untuk menciptakan lapangan kerja. Nah, dalam kaidah usul fikih ya berlaku apa kaidah ma la yudraku kulluh la yutraku kulluh. Jadi yang tidak bisa diambil semuanya jangan dibuang semuanya gitu. Saya kira tidak semua pasalnya bertentangan dengan undang-undang dasar. Ada pasal-pasal yang bagus, yang pro rakyat, yang memang mendukung usaha.
Usaha penciptaan kerja, tapi memang juga karena tadi disampaikan oleh Pak Ujang, memang ada beberapa proses yang seperti dipaksakan dan kemudian ada beberapa catatan, ya tentu saja ini ya namanya produk buatan manusia dan memang dibuat dalam situasi yang tergesa-gesa. Bahkan Muhammadiyah bersama NU juga waktu itu sudah
Mengusulkan supaya undang-undang ini ditunda pembahasannya karena masyarakat sedang lebih fokus pada COVID dan jika mungkin ditunda pembahasannya pada tahun 2021. Oke, Tapi ternyata DPR bersama pemerintah terus bekerja keras untuk menyelesaikan undang-undang dan begitu diketok tanggal 5 Oktober yang lalu, memang reaksinya seperti yang kita saksikan.
Bersama begitu luas dan begitu menurut saya memang tadi Pak Ujang menggunakan istilah lampu kuning ya. Memang ada beberapa hal memang kita harus hati-hati karena resikonya terlalu besar kalau pilihannya adalah pilihan politik. Ya, kami berpendapat bahwa pilihan hukum itu betapapun ada kekurangan ya tentu saja kita masih berharap lah.
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
Sedikit ya, misalnya Muhammadiyah Sempat menyoal tentang perizinan pendidikan yang itu harus pakai nomor induk berusaha, dan itu walaupun ketentuannya memang ada kata-kata dapat, Ketenagakerjaan begitu. tetapi kan itu juga nanti dalam pelaksanaannya akan menjadi persoalan karena pendidikan ini kan bukan usaha yang profit ya, kita kan non profit. Walaupun memang ketentuan itu
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
Sebelum peraturan pemerintah itu dibuat, menurut saya pemerintah masih punya kesempatan untuk berdialog dengan berbagai elemen masyarakat. Karena termasuk sejak awal kami juga mengusulkan agar pemerintah tidak menggunakan pendekatan kekuasaan, tetapi menggunakan pendekatan-pendekatan yang ya seperti khasnya Indonesia lah. Oke, kalau sampai saat permusyawaratan dan kemudian berdialog dengan masyarakat yang terutama yang memang berkeberatan dengan undang-undang.
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
Satu opsi menunjukkan ketidaksetujuan terhadap Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja. Ya, tadi disampaikan oleh Mas Ujang bahwa jalur politik itu adalah high risk, resikonya terlalu tinggi, maka dan PBNU ketika melihat ada kondisi yang kontradiktif antara keinginan pemerintah dan secara ramah dan keinginan masyarakat yang
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
Tempatnya untuk bagaimana merekonsiliasikan antara kemaslahatan yang masih kontradiktif, yaitu permintaan masyarakat secara khosoh dan permintaan pemerintah yang untuk kepentingan lama. Jika ada

Boleh-boleh saja. Yang tidak boleh dan kurang baik jika ditunggangi dengan hal-hal yang kekerasan atau lainnya. Dan saya merasa gembira dan bangga bangsa Indonesia sudah bisa menata demokrasinya, demonstrasi dengan aman, nyaman. Banyak di negara
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah

selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
Persoalan sebelumnya gitu loh. Dan terakhir ini adalah Undang-Undang Cipta Kerja. Jadi kalau masyarakat itu, mohon maaf ya tanda petik ya, agak marah gitu, agak membenci pemerintahnya sendiri, ini karena kelakuan dari pemerintah sendiri. Nah, kalau bahasa saya mohon maaf agak keras ini ya. Ini kan
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah

Yang sudah disahkan itu baru sekarang begitu, Pak Abdul? Sebenarnya itu lebih karena tanggung jawab kebangsaan Muhammadiyah. Jadi kami ini kan sudah terbiasa dengan berbagai persoalan yang ada, tapi kami melihat bahwa negara ini harus kita jaga bersama-sama, bangsa ini harus
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
Melakukan uji materi tetap akan dilanjutkan begitu ya, Pak Abdul? Ya, itu kan bagian dari bagaimana kita berbangsa dan bernegara secara konstitusional. Dan kami juga menyampaikan, selain kemarin sudah kita sampaikan catatan-catatan Muhammadiyah, kami juga menyampaikan bahwa
selain itu presiden judicial review ke mahkamah konstitusi juga masih menjadi pilihan pp muhammadiyah
Sampai kemudian peraturan pemerintahnya itu malah kemudian memang menjadi pembenar dari berbagai kontroversi dan keberatan masyarakat sekarang ini. Sehingga karena itu menurut saya ya seperti usul PP Muhammadiyah itu ditunda dululah pelaksanaannya sambil dicermati pasal-pasalnya. Kalau memang tidak mau dirubah di MK, ya.

Sampai saat ini juga belum diakomodir oleh pemerintah. Apakah tetap akan melakukan uji materi nantinya? Oke. Ya, sampai sekarang NU belum ada perubahan karena melihat itu ada suatu keberatan di NU sendiri karena untuk melihat masyarakat pun masih banyak yang berkeberatan. Maka di situlah NU mengajak siapa saja yang masih keberatan, ayolah ini masih ada pintu untuk bagaimana kita merekonsiliasikan di antara